Senin malam, petugas gabungan Kota Jambi.
Merazia kawasan alam Barajo.
Dalam rangka pencegahan penyebaran COVID-19.
Camat beserta TNI dan Polri.
Membubarkan warga yang masih berkumpul.
Selain membubarkan kerumunan untuk memberikan efek jera.
Petugas juga menghukum para pemuda dengan melakukan push up.
Setelah dihukum, mereka diminta pulang.
Dan tetap berada di rumah.
Ini ada beberapa yang kita temukan.
Yang pertama adalah kerumunan anak-anak sekolah.
Ya, kita ke tempat kafe.
Mana kafe tersebut yang biasanya menjual minuman keras dan tuak.
Sementara itu, petugas Satuan Polisi Pamong Praja.
Kota Medan, Sumatera Utara.
Merazia sejumlah rumah makan.
Yang masih melayani pembeli makan di tempat.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Pembeli pun diharuskan pulang.
Dan pemilik tempat usaha mendapat teguran.
Petugas Satpol PP juga merazia warga.
Yang tidak mengenakan masker saat berbelanja.
Termasuk merazia para orang tua.
Yang membawa anak usia sekolah untuk berbelanja.
Kita.
supaya terhindar dari virus corona itu
jika peraturan wali kota medan
Sesak ya, tapi itu.
satpol pp kota medan
Lakukan supaya terhindar dari virus corona itu.
Jika peraturan wali kota Medan terkait pencegahan COVID-19 tidak dipatuhi.
kita akan melakukan sesuatu yang baik
Kota Medan berencana menempatkan personelnya.
Berjaga di pusat perbelanjaan yang masih ramai dikunjungi pembeli.
Tim Liputan CNN Indonesia.